Kalau sama Allah, Abah bisa berdoa dan bertobat.
Tapi kalau sama manusia kan tidak bisa, harus langsung diketemukan.
Kal, lu yakin pengen pulang? Ya, gue sih pengennya pulang. Kal, emangnya lu nggak pulang ke pesantren?
Oh ya, Haikal. Kamu masih punya keluarga kan? Ya udah.

Habis kabur dari pesantren, Om.
Haikal, saran Om.
Mending kamu pulang ke pesantren aja.
Om yakin ada banyak orang di pesantren yang mengkhawatirkan kamu.
Kalau kamu.
Kamu akan bertemu dengan badai.
Cuaca yang buruk.
Bisa membuat kamu terombang ambing.
Bisa aja kapal yang kamu bawa.
Belum tahu Om mau pulang ke pesantren.
Atau ke rumah ya?
Bisa jadi pelaut nakoda.
Kalau di pesantren aja.
Kamu gak bisa bertahan.
Apalagi kalau kamu pergi berlayar.
Bahayanya jauh lebih besar.
Kamu jangan mengidolakan dan mengagumi manusia.
Karena nanti yang ada kamu malah kecewa.
Dan kamu juga gak perlu berusaha menjadi orang lain.
Kamu cukup menjadi diri kamu sendiri, Haikal.

Kamu bisa mengejar cita-cita kamu.
Amin. Nanti kamu akan menjadi diri kamu sendiri.
Tolong sayang pegangin sebentar ya.
Emang ibu mau nelfon siapa, Bu?
Gimana ini ada yang bergerak-bergerak.
Dia yang ada kehidupan.
Ya Allah, Pakde.
Ngapa jadi monyong sih handphone lu?
Lo ngangkatnya bagaimana sih ini?
Kagak ada sodet.
Iya, ini orang keteledoran.

Ini yang punya handphone.
Ini handphonenya Pak De.
Kagak diajak keluar, orangnya pergi.
Oh, kalau gitu saya bisa.
Bicara sama Haikal nggak ya?
Saya pengen tahu keadaannya Haikal.
Eh, yang Sanu ya?
Yang bocah kabur.
Dari pesantren ya yang belum.
Pulang-pulang udah 2 hari.
Ini yang benar, Mbak.
Haikal kabur lagi?
Lah, emang ibu kagak tahu apa?
Si Haikal kabur.
Nggak tahu, Mbak.
Kenapa harus kabur-kaburan?
Bu, kelelep apa?
Alhamdulillah berarti ibu ketolong ya.
Terima kasih banyak informasinya ya, Mbak.
Ibu kenapa nangis?
Mas Haikal kenapa, Bu?
Nanti kita ke pesantren.
Mas Haikal emang kenapa, Bu?
Nanti ibu cerita di rumah ya.
Belakangan ini dagangan aku.
Semoga masih ada.
Uang di tabungan aku.
Saya permisi, Bu. Assalamualaikum.
Ini buat kamu.
Om cuma bisa kasih itu aja.
Gak bisa kasih sesuatu yang lebih.
Kalian harus tetap berusaha.
Kalian ingat pesan Om ya.
Kalian akan segera menjadi hari esok.
Kalian jangan menunda-nunda hal baik.
Ya Om, makasih banget ya Om.
Ingat terus pesan Om.
Kalian cukup menjadi diri kalian sendiri.
Gak perlu mengikuti orang lain.
Dan tetap percaya pada diri kalian masing-masing.
Jadilah diri sendiri.
Kalian harus jadi anak baik ya.
Jangan pernah mencuri lagi.
Udah, saya siapin.
Perlengkapannya baju.
Bah, abang mau ke mana?
Abah mau cari Haikal.
Abah itu sudah tidak muda lagi seperti dulu.
Tapi Abah masih merasa belum tenang kalau Haikal itu belum ditemukan.
Kalau sama Allah.
Abah bisa berdoa dan bertobat.
Manusia kan tidak bisa.
Harus langsung diketemukan.
Lu yakin pengen pulang?
Gue sih pengennya pulang.
Emangnya lu nggak pulang ke pesantren aja, Pak?
Arahnya ke mana ya mobilnya?
Mau ke kota deh.
Kebetulan banget nih.
Saya nebeng ya, Bang.
Boleh, boleh, ayo, ayo ikut.
Kok lu pada diem sih?
Lebih baik kita di sini aja ya kan, Tat?
Bagaimana juga di kota itu lebih keras, Kal.
Daripada di kampung.
Karena di kampung pemandangannya enak, Kal.
Kayaknya sampai sini aja pertemanan kita.
Kelak nanti kita bakalan ketemu lagi.
Menjadi yang lebih baik.
Kami janji kami akan mencari kerjaan yang halal.
Dan tidak meminta-minta lagi.
Akan sholat lima waktu.
Tapi ibadah lo itu harusnya niatnya kepada Allah.
Aku harap pertemanan kita bisa membawa kita ke surga.
Dan aku berteman karena Allah.
Kagak pada ngobrol cepetan, kita buru-buru nih. Iya, udah. Iya. Sampai ketemu lain kali ya. Ya, Kal. Ya, Kal.